Kegiatan keagamaan di lingkungan sosial menjadi hal yang lumrah dan bagian dari toleransi keagamaan yang ada di Indonesia.
Namun mungkin tak selalu diterima terbuka karena terkadang perlakuannya yang kurang memenuhi syarat.
Seperti penggunaan pengeras suara di masjid, langgar, dan musola di Indonesia yang sebenarnya sudah diatur dalam ketentuan.
Kami bahas bersama Dirjen Bimas Islam Kementerian Agama, Prof. Kamarudin Amin.
Selamat malam, assalamualaikum Prof Kamar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya.
Sehat ya Prof ya?
Kita berbicara bagaimana sebenarnya ketentuan pengeras suara kegiatan keagamaan yang ada di Indonesia.
Apakah di setiap wilayah, artinya wilayah perkotaan dan juga wilayah misalkan pedesaan atau perkampungan ini.
Treatmentnya atau diperlakukan berbeda ketentuannya atau bagaimana, Prof?
Ya, jadi pertama kita harus sama-sama menyadari, mengetahui bahwa azan ini kan bagian dari living tradition ya.
Bagian dari syiar Islam, bagi syiar agama yang tentu tidak mungkin ditutup atau tidak mungkin di stop ya.
Orang melaksanakan azan di masjid musola.
Ya, itu sudah menjadi tradisi yang sudah menyejarah, sudah memasyarakat, sehingga tidak mungkin bisa dihindari lagi.
Namun demikian.
Tentu tidak semua masyarakat juga menikmati ya, ada yang mungkin terganggu.
Meskipun juga sebagian besar umat Islam juga menikmati sesungguhnya suara azan itu.
Tetapi tentu ada juga komunitas yang mungkin tidak membutuhkan, bahkan merasa terganggu dengan kegiatan-kegiatan seperti itu.
Nah, oleh karena itu kami membuat surat edaran sebagai titik moderat sebenarnya untuk mengakomodir semua pihak ya.
Mengakomodir umat Islam juga non Islam.
Oleh karena itu diatur ya.
Nah, aturannya pun juga berbeda-beda.
Ya tentu yang berbeda di masyarakat atau di komunitas yang heterogen dengan yang seperti perkotaan ya.
Dan juga di masyarakat di pedesaan tentu berbeda.
Nah, kalau di perkotaan karena masyarakatnya sangat heterogen, aktivitas manusia juga sangat bervariasi.
Kesibukannya berbeda-beda, sehingga kita atur sedemikian rupa.
Nah, aturannya itu misalnya untuk suara azan pada sholat subuh.
Itu dibolehkan untuk menyampaikannya atau menggunakan ya pengeras suara di musola, masjid.
Itu 15 menit sebelum sholat subuh ya, 15 menit.
Boleh membaca Al-Quran selama 15 menit, tentu dengan suara yang bagus ya. Begitu juga suara azan.
Nah, setelah itu misalnya ada ceramah-ceramah agama, ada pengumuman-pengumuman atau apa pun.
Itu jangan lagi dikeluarkan suaranya.
Tapi dengan.
Suara dalam ya, dengan harapan tidak mengganggu masyarakat yang lain yang tentu ingin istirahat misalnya.
Atau terganggu dengan suara suara seperti itu.
Nah, suaranya juga tidak boleh terlalu tinggi, yang moderat-moderat saja ya.
Yang kira-kira tidak mengganggu masyarakat begitu.
Kemudian sebisa mungkin dengan suara yang merdu, suara yang bagus.
Yang tidak mengganggu masyarakat lah.
Oleh karena itu sekali lagi kami menghimbau sesungguhnya masyarakat di seluruh Indonesia.
Untuk bisa saling memahami.
Bagi yang muslim agar melaksanakan surat edaran yang sudah kita buat.
Menjaga kenyamanan warga di sekitarnya.
Dan bagi yang tidak membutuhkan atau masyarakat non-Islam misalnya.
Juga bisa memahami bahwa itu memang syiar dan tidak berlebihan disampaikannya.
Jadi sekali lagi ya jangan sampai terlalu lama ya, jam 3 sudah diputar dan suaranya keras.
Ya tentu itu mengganggu.
Kami mohon agar kita semua bisa memahami.
Di masjid ya, para pengelola.
Agar jangan berlebih-lebihan.
Apa namanya, syiar-syiar seperti ini.
Oke. Ya, dan di ketentuan
Itu juga sudah di.
Desibel suaranya ya.
Prof ya? Ya, betul, betul.
Sudah diatur, bahkan juga.
Kalau bisa yang mengumandangkannya itu.
Suaranya juga bagus. Dan jangan.
Terlalu lama ya. Jadi.
Kalau subuh 15 menit paling lama ya.
Dan itu hanya membaca.
Al-Quran. Jangan lagi ada pengumuman-pengumuman.
Nah, ketentuan waktu penggunaan.
Pengeras suara untuk kegiatan.
Keagamaan ini memang taruhlah.
Untuk azan misalkan, ini memang.
Hanya sebagai penanda waktu.
Bisa memang digunakan untuk.
Kegiatan-kegiatan keagamaan lainnya.
Prof? Mungkin seperti pengajian.
Dan lain sebagainya. Dan peruntukan.
Kegiatannya itu yang bagaimana?
Atau yang seperti apa?
Ya, seperti yang saya sampaikan tadi.
Jadi disampaikan kepada
Umat Islam bahwa waktu sudah tiba.
Gitu dengan azan tadi itu.
Ada hal-hal lain atau kegiatan.
Keagamaan yang ingin dilaksanakan misalnya.
Ya silakan, tetapi suaranya jangan pakai.
Suara luar, cukup suara dalam.
Agar tidak mengganggu mereka.
Yang masih ingin istirahat ya, mereka.
Yang tidak membutuhkan.
Informasi-informasi yang disampaikan.
Jadi menggunakan suara dalam saja.
Jadi sekali lagi sebenarnya ini harus ada.
Kesaling mengertian dan saling.
Paham ya. Jadi kehidupan.
Bersama dalam sebuah komunitas.
Itu perlu kita jaga-jaga bersama.
Ketentramannya dan kedamaiannya supaya.
Tidak saling mengganggu, ya. Saling memahami lah.
Betul, betul. Prof, apakah
Kemenag sendiri pernah.
Pernah sebelumnya mendapatkan.
Dari warga mungkin yang.
Memang merasa terganggu dengan suara.
Pengeras kegiatan keagamaan.
Misalkan di musola, di langgar atau di masjid.
Menjadi notes, jadi catatan dan.
Bisa jadi evaluasi juga pastinya.
Ya betul, jadi sebenarnya.
Terjadi di beberapa tempat ya.
Jadi tidak hanya satu dua kasus memang.
Memang kita juga menyadari bahwa.
Ada kalangan teman teman pengurus masjid ya.
Yang agak berlebihan ya dalam.
Keluar ya, sehingga mengganggu yang lain.
Nah, oleh karena itu pertama kita terus.
Kita bersama-sama ya. Jadi sebenarnya.
Musola masjid itu kan milik masyarakat ya.
Dan itu kegiatan masyarakat di situ.
Sehingga tentu.

Itu hanya dilaksanakan oleh pemerintah ya. Jadi mengedukasi masyarakat itu bukan tugas pemerintah saja.
Tugas kita bersama, tugas masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat.
Tugas media, mari kita sama-sama memberi edukasi kepada masyarakat kita.
Agar bisa memahami masyarakat yang ada di sekitarnya begitu.
Bahkan sebenarnya sekarang ini.
Sedang ada diskusi yang cukup serius ya.
Ada ikhtiar yang sedang kita usahakan.
Agar adakah kemungkinan misalnya.
Di sebuah kota seperti katakanlah Jakarta ini.
Itu suara azannya di.
Diseragamkan pada waktu yang sama.
Misalnya dikumandangkan di Istiqlal.
Kemudian dirilai di masjid-masjid yang lain.
Hingga suara azan tidak bersaut sautan.
Kemudian suaranya juga bagus.
Mungkin ini bisa menjadi solusi.
Tetapi masih sedang dalam kajian ya.
Jadi antara Kementerian Agama dengan DMI juga.
Saya kira Majelis Ulama Indonesia nanti juga akan kita ajak bersama sama berdiskusi ya.
Untuk mencari solusi terbaik.
Supaya suara azan ini betul-betul.
Menjadi syiar agama.
Menjadi pengingat masuknya waktu sholat.
Sekaligus tidak mengganggu masyarakat yang ada di sekitarnya.
Kajian ini apakah nantinya juga akan diperluas?
Artinya tidak hanya di kota besar seperti Jakarta.
Juga, tapi kota-kota lainnya.
Sehingga sama rata begitu, Prof.
Ya, target jangka panjangnya seperti itu.
Jadi di setiap satu kota cukup misalnya azan itu dikumandangkan dari satu masjid.
Di masjid raya di masing-masing ibu kota provinsi misalnya.
Atau masjid jami ya di kabupaten kota.
Jadi setiap kota itu hanya satu azan.
Kemudian dirilai di masjid-masjid yang lain.
Tetapi ini baru gagasan yang sedang kita diskusikan.
Karena tidak sesederhana itu juga ya.
Mewujudkannya, mengeksekusinya tidak sederhana.
Terkait dengan banyak hal tentunya ya.
Bukan hanya masalah teknis, tapi juga.
Masalah keterterimaannya di masyarakat.
Apakah masyarakat kita bisa menerima ini atau tidak.
Karena lagi-lagi masyarakat kita kan sangat bervariasi ya.
Pandangan pandangannya, sikap sikapnya juga sangat berbeda ya.
Sangat bervariasi lah.
Jadi ini butuh diskusi yang cukup intens.
Dan tentu juga akan melibatkan semua pihak terkait ya.
Termasuk di samping Majelis Ulama Indonesia.
Kemudian Dewan Masjid Indonesia.
Dan ini sudah kita diskusi beberapa kali sesungguhnya.
Sedang kita rumuskan teknisnya.
Sebelum kita mengambil kebijakannya.
Jadi kira-kira secara teknis apakah ini executable?
Apakah ini bisa dieksekusi atau tidak.
Jadi secara teknis saja.
Itu banyak langkah yang harus kita ambil.
Sebelum mengambil kebijakan ini.
Tetapi kita sedang mendiskusikan itu secara intensif.
Dan seandainya ini bisa diwujudkan.
Sesungguhnya ini sebuah solusi yang sangat berpotensi ya.
Untuk menenteramkan masyarakat kita.
Tapi lagi-lagi butuh kebersamaan.
Butuh engagement semua pihak.
Dan butuh diskusi cukup panjang. Iya.
Terkait dengan pendekatan dan juga edukasi.
Tadi Prof Kamar sempat sebutkan.
Kita kan hidup di lingkungan yang plural ya.
Sehingga penting untuk memahami satu sama lain.
Nah, bagaimana pendekatan atau edukasi?
pendekatan atau edukasi yang bisa kita lakukan
Oleh Kementerian Agama karena ini.

Hal ini kan begitu sensitif ya Prof ya, kita tahu.
Jangan sampai hal sensitif ini kemudian nantinya.
Berujung pada gesekan gesekan emosi?
Betul sekali, betul sekali.
Jadi kebetulan kami sering melakukan pelatihan-pelatihan ya.
Kepada pengurus-pengurus masjid ya.
Ada tamir-tamir masjid. Nah, di situ kita.
Melakukan edukasi, menyampaikan.
Tentang kemasjidan, tentang bagaimana.
Mengelola masjid, rumah ibadah.
Maksudnya, termasuk di antaranya.
Tentang azan ini agar bisa apa namanya.
Instrumen yang menciptakan.
Ketidaknyamanan ya di tengah-tengah masyarakat begitu.
Tapi sekali lagi.
Edukasi ini kita harapkan.
Tidak hanya dilakukan oleh Kementerian Agama.
Tidak saja oleh pemerintah.
Tapi juga oleh masyarakat.
Oleh tokoh-tokoh masyarakat, oleh ulama. Ya.
Yang ada di sekitar supaya bisa screening.
Pengertian ya, memberi pemahaman.
Karena sekali lagi.
Seperti Jakarta dan juga kota-kota yang lain.
Tentu sangat heterogen ya. Mungkin ada
Di siang hari, kemudian sampai malam gitu kan.
Pada saat-saat subuh.
Misalnya ingin menikmati.
Mereka tidak butuh sholat karena bukan muslim.
Misalnya, ya tentu kita harus memahami.
Bahwa waktu waktu tersebut.
Sangat berharga, sangat penting bagi mereka.
Sehingga harus kita hormati.
Baik, terima kasih Prof. Kamarudin Amin.
Berdiskusi di CNN Indonesia.
Connected malam hari ini. Mudah-mudahan bisa.
Memberikan informasi tambahan.
Tahu jelas bagaimana ketentuan.
Pengeras suara kegiatan keagamaan.
Dan sekali lagi karena kita plural.
Hidup berdampingan satu.
Sama lain mungkin ada yang berbeda.
Toleransi itu yang paling penting ya. Sekali lagi terima kasih.
Prof Kamar sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.